Kita masih membangun narasi, mempertanyakan apakah kritik oposisi ini bentuk kritik membangun seperti kata Mas Ferry atau kata Bang Ruhut tadi yang menakut-nakuti.
Itu tadi dua hal yang paling baru dari acaranya Mas Ferry yang kita bahas.
Nanti akan masuk ke substansi Mas Ferry, pasti kan dalam setiap kritik itu ada substansi yang terbangun seperti tadi kata Anda.
Jadi pasti tidak akan pernah lepas juga dari substansi.
Tapi apa kritik-kritik lain yang juga jadi kontroversi? Yuk kita bangkitkan lagi memori Anda dengan kritik-kritiknya oposisi.
Saya sering kedatangan elit.
Pakai gelar ini, pakai gelar ini, gelar itu.
Ini dan posisi itu.
Dan mereka bilang, Pak Prabowo, kami ingin mendukung Pak Prabowo.
Tapi kami ditekan, kami ditekan, kami diancam.
Kami ditekan, kami diancam, jadi kami akan mendukung Pak Prabowo di.
Diam-diam. Kami akan dukung Pak Prabowo dari belakang.
Nah ini kalau ini apa Mas Ferry?
Ya, menurut saya sekarang kan memang berbeda dengan 2014.
Itu sama-sama antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo adalah bukan petahana.
Tapi 2019 ini Pak Jokowi dalam posisi yang sebagai petahana.
Dan kami sekarang dengan optimisme yang dilandasi dengan kekuatan partai dan relawan dengan masyarakat yang juga sekarang cenderung berubah.
Karena terpengaruh sosial media dan lain sebagainya.
Kira-kira memang tren yang kami alami sekarang kenaikannya adalah tidak lepas.
Sebenarnya justru dengan suasana yang penuh keterbatasan.
Melawan sekarang Pak Jokowi yang sebagai petahana.
Dengan semua instrumen kekuasaan yang.
Beliau bisa lakukan.
Dan menurut saya Pak Prabowo bisa jadi menyampaikan bahwa beliau mendapatkan sebenarnya tanda kutip semacam.
Mungkin banyak teman-teman dari beliau Pak Prabowo yang apa namanya menceritakan kepada Pak Prabowo bahwa ditekan.
Kemudian diingatkan supaya jangan membantu Pak Prabowo dalam konteks pilpres dan segala macam.
Dan menurut saya itu juga wajar.
Dan apa yang disampaikan Pak Prabowo juga sesuatu yang.
Tetapi juga ini penting untuk dicatat bahwa.
Kalau kekuasaan kemudian dipergunakan untuk melakukan sesuatu yang sifatnya apakah itu intimidatif.
Sifatnya yang apakah kemudian melakukan penekanan penekanan yang sifatnya.
Di aparat penegak hukum, kemudian di.
Ketakutan juga dong berarti.
Daerah segala macam itu.
Sebenarnya justru memperlihatkan.
Bahwa petahana dalam posisi yang tadi sekali lagi saya bilang.
Pak Jokowi sekarang sedang mendapatkan satu tekanan.
Untuk terus mempertahankan kekuasaannya.
Yang kemudian ketika dihadapkan pada realitanya.
Pak Jokowi dan Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Sekarang sedang menghadapi satu situasi.
Di mana di satu sisi dia harus mempertahankan kekuasaan.
Tapi kondisi objektifnya.
Dirasakan kurang membuat.
Beliau menjadi optimis.
Intinya Pak Jokowi dengan
Instrumen kekuasaan mengancam untuk tidak boleh mendukung Pak Prabowo.
Seperti itu, kurang lebih seperti itu.
Yang disampaikan Pak Prabowo.
Karena yang faham dan tahu mungkin Pak Prabowo sendiri.
Tadi kan Pak Prabowo juga tidak menyampaikan nama.
Tapi ada satu situasi yang membuat Pak Prabowo tadi menyampaikan seperti itu.
Substansinya tadi bagaimana politik kekuasaan tadi dikritik oleh Pak Prabowo.
Dari tadi kan kalian.
Gestur dia terus kan.
Ada yang datang pakai gelang.
Dia juga bergelar-gelar ini.
Dari kubu mereka yang bergelar Profesor Dr. Yusril Ihza Mahendra ke kami.
Tapi ada yang bergelar bergelang yang gagak itu.
Ya terserah lah itu.
Tapi kan nggak jadi.
Mungkin dikatakan ditakut-takuti.
Orang kalau udah bergelar, mana takut lagi ditakut-takuti.
Apalagi kalau udah mapan.
Jadi kalau aku lihat ini.
Tadi politik kekuasaan bahwa Pak Jokowi memakai instrumen kekuasaan untuk membungkam atau melakukan penekanan terhadap orang-orang yang.
Itu kritik Mas Ferry gitu tadi.
Pak Jokowi berpolitik itu betul betul mengalir.
Mengalir aja dia.
Ini bukan politik ketakutan ala Jokowi malah sebenarnya.
Lagi nebar ketakutan Pak Jokowi.
Kemarin tempatnya Habib Rizieq ditempelin poster.
Udah jelas itu kita minta supaya diusut pelakunya.
Acara reuni 212 itu kemudian ada tekanan.
Kita mau bikin acara seperti yang tadi.
Acara pembekalan relawan.
Surat izinnya baru keluar 12 jam.
12 siang. Bang Ruhut itu gimana?
Fakta kayak gitu.
Enggak sahabat gue Ferry.
Yang nebar ketakutan ini sebenarnya takut.
Dari tadi kau ngomong aku dengar.
Aku baru ngomong sebentar kau potong.
Kau jangan ketakutan.
Jadi kau bilang Pak Jokowi Ini politik ketakutan.
Siapa yang takut? Dia yang takut.
Kalau Pak Jokowi itu kita harus teladani.
PKI, macam-macam fitnah.
Tapi dia senyum saja.
Jadi itu kalau tadi Bang Ferry katakan bukan politik ketakutan yang sebaliknya gitu.
Lihatlah pidatonya dari tadi kan.
Jadi ngawur kan?